Anda masih bersama kami dan sekarang waktunya untuk belanja-belanja.
Karena Festival Jakarta Great Sale 2016 yang merupakan event akbar tahunan dibuka oleh Gubernur Ahok.
Dan festival yang berlangsung dari 3 Juni hingga 17 Juli mendatang ini mengusung tema Shop More, Less Plastic.
Festival belanja ini dalam rangka memperingati ulang tahun ibu kota yang ke-400.
Jakarta Great Sale diikuti oleh 78 pusat perbelanjaan dan 20 pasar tradisional di seluruh Jakarta.
Ketua Pelaksana Festival Jakarta Great Sale 2016 Ellen Hidayat menargetkan penjualan kali ini mencapai 15,74 triliun rupiah.
Naik 8% dari pencapaian tahun sebelumnya senilai 14,58 triliun.